Karena masih saya dengar yang mau bikin smelter saja kesulitan mencari pendanaan.
Jadi dukungan itu betul-betul diberikan, tetapi juga dengan kalkulasi dan kehati-hatian yang tinggi.
Karena hilirisasi ini akan menjadi kunci bagi negara kita untuk melompat menjadi negara maju.
Sampai 2018 kita itu masih berada di lower middle income.
Kemudian masuk ke 2018 kita sudah naik ke upper middle income.
Karena pandemi turun lagi menjadi lower middle income.
Tapi di 2022 kita sudah naik lagi menjadi upper middle income.
Inilah yang harus terus secara konsisten kita dorong.
Agar naik terus PDB kita, sehingga kita harapkan betul-betul kita bisa melompat maju ke depan.
Dan hilirisasi menjadi kunci.
Bagi negara ini, kalau kita ingin menjadi negara maju.